Ketua Mahkamah Konstitusi Arief Hidayat menemui Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan.
Pertemuan terkait mekanisme pemberhentian hakim konstitusi.
Patrialis Akbar yang terjaring operasi tangkap tangan KPK.
Arief Hidayat membenarkan jika surat pemberhentian sementara Patrialis Akbar sebagai hakim konstitusi. Akan namanya di KPK.
Sudah diserahkan kepada Presiden Joko Widodo.
Menurut Arief, proses yang akan dilakukan meliputi rapat untuk memilih ketua dan sekretaris Majelis Kehormatan.
Setelah terpilih, Majelis Kehormatan akan melakukan sidang pendahuluan untuk memeriksa saksi-saksi.
Mulai dari hakim panel, pegawai hingga panitera.
Setelah itu akan diadakan rapat dan pemeriksaan lanjutan oleh Majelis Kehormatan MK.
Tahapan terakhir, Majelis Kehormatan akan datang ke KPK untuk memeriksa Patrialis Akbar.
Calon pengganti pesan saya hanya ya urusannya dirinya sendiri sudah selesai.
Jadi mereka sudah nggak mikirkan apa.
Dianggap gaji MK itu sudah cukup, sudah banyak itu.
Terus sudah nggak mikir jabatan apa-apa lagi, ya sudah di situ amanah gitu.
Oh, kalau itu nggak masalah, karena sumber negarawan itu bisa jadi politisi.
Dari akademisi, dari usahawan, dari NGO, dari LSM, semua banyak negarawan.
Asal memang negarawan betul yang hidupnya udah selesai.
Kita contohkan The Founding Fathers itu politisi semua, ternyata negarawan semua.
Kita nggak boleh membatas-batasi.
Kalau membatasi namanya.
Membatasi hak konstitusional warga dalam dipilih dan memilih.